Bakal calon Presiden Anies Rashid Baswedan membenarkan pembahasan nama calon wakil presiden yang akan mendampingi dirinya semakin mengerucut dalam koalisi perubahan untuk persatuan.
Anies menyebut pembahasan masih terus berlangsung.
Dalam pertemuan tim kecil Baca Pres Koalisi Perubahan untuk Persatuan, Jumat sore Anies mengatakan pertemuan ini membahas tiga topik.
Topik pertama adalah terkait nama-nama cawapres yang akan mendampingi dirinya dalam pemilu mendatang.
Anies menyampaikan sampai saat ini belum bisa mengumumkan nama cawapresnya.
Namun pembahasan ini terus mengerucut pada beberapa nama. Terima kasih, Pak.
Yang ketiga adalah pembahasan mengenai calon wakil presiden.
Tim juga mulai membahas dan nanti ini prosesnya masih berjalan.
Kami merasa ini sebuah tanggung jawab penting.
Ini bukan main-main, ini bicara tentang bangsa, bicara tentang negara, dan arah kita ke depan.
Bukan atraksi-atraksi sekedar untuk menjadi percakapan.
Itulah sebabnya kita seriusi prosesnya.
Nanti kemudian ketika pada waktunya sudah selesai, maka kita akan sampaikan kepada masyarakat atas apa yang dijalani di dalam proses ini.